Sebuah kecelakaan maut terjadi di jalur Dieng Wonosobo pada Rabu sore.
Bus pariwisata yang diduga mengalami remblong menabrak 4 motor.
Mobil dan satu mikrobus berpenumpang 11 orang.
Bus wisata yang mengangkut 31 orang rombongan reuni SMA Bakti Praja Jepara tersebut.
Kemudian berhenti setelah menabrak pohon di Desa Kuripan, Kecamatan Garung, Wonosobo.
Akibat kecelakaan beruntun ini sedikitnya 4 orang tewas.
Di mana tiga korban tewas adalah penumpang mikrobus.
Dan seorang korban tewas lainnya adalah seorang pengendara sepeda motor.
Sementara itu 20 orang lainnya mengalami luka-luka.
Dimulai dari satu kendaraan bus yang mengangkut rombongan reuni.
Kemudian mengalami remblong, kemudian menabrak satu sepeda motor.
Mobil Jazz, kemudian 3 sepeda motor, dan akhirnya berhenti di tepatnya di Garung.
Itu kurang lebih 2 kilo seret dan dalam kondisi remblong.
Itu terakhir menabrak mikrobus.
Polisi masih menyelidiki penyebab peristiwa kecelakaan ini.
Sementara proses evakuasi bangkai mikrobus dan kendaraan lain.
Dilakukan Satlantas Polres Wonosobo hingga Kamis dini.
Hari. Korban tewas maupun luka-luka telah dibawa ke sejumlah rumah sakit.
Yakni RSU Wonosobo, RSI Wonosobo, dan Puskesmas Kejajar.